Penting sekali ya untuk menjaga ketertiban semuanya.
Nah, kalau yang satu ini nih, ini juga mengganggu ketertiban orang-orang yang sedang beribadah.
Beredar video sekelompok orang yang bernyanyi saat melakukan sa'i dalam ibadah umroh di Tanah Suci.
Di video lain, bacaan dalam sa'i diselingi dengan membaca Pancasila secara berjamaah.
Ini jadi mengingatkan kita tahun lalu.
Jadi ada saat registrasi pada waktu di Bandara Jeddah, jemaah haji itu melakukan sholat badar begitu.
Tapi ini MUI memandang hal tersebut tidak sepatutnya dilakukan.
Karena sudah ada aturan tersendiri saat melakukan ibadah sa'i.
Video ini menunjukkan sekelompok jemaah umroh yang sedang melakukan ibadah sa'i di Mekah, Arab.
Saudi. Dalam prosesnya, jemaah umroh yang diketahui dari kelompok Ansor dan Banser NU ini menyanyikan sebuah lagu tertentu.
Dikutip dari detik.com, Ketua Umum GP Ansor Yakut Khalil Koumas menyatakan,
Aksi melantunkan nasyid Yalal Waton yang dilakukan saat sa'i itu murni karena spontanitas.
Namun, Yakut tetap meminta maaf.
Jika memang hal itu dipandang mengganggu dan kurang tepat.
Sebelumnya juga beredar video berbeda yang menunjukkan seorang pemandu ibadah umroh.
Memimpin ibadah sa'i dengan diselingi membaca Pancasila secara berjamaah.
Majelis Ulama Indonesia atau MUI memandang ucapan yang dilakukan pada saat sa'i tidak bisa seenaknya karena sudah ada aturannya.
Oleh karena itu perlu ada upaya teguran dari pemerintah dan MUI menyadari bahwa itu bukan representasi dari mainstream Muslim Indonesia.
Tetapi dari kelompok kecil yang mungkin dia tidak memahami arti sa'i itu sendiri.
Peristiwa seperti ini diharapkan tidak terulang lagi agar tidak merusak citra jemaah Indonesia yang selama ini dikenal baik, taat, dan tertib.

oleh karena itu perlu ada upaya tegura